Tim pencari fakta Koalisi Masyarakat Sipil mengumumkan hasil investigasi yang mereka lakukan terkait tragedi Kanjuruhan.
Setidaknya ada 12 temuan yang mereka dapatkan.
Minggu sore tim pencari fakta Koalisi Masyarakat Sipil mengumumkan hasil temuan awal investigasi yang mereka lakukan.
Tim ini terdiri dari LBH Surabaya, LBH Surabaya Pos Malang, Kontras, dan Lokataru.
Perwakilan Kontras menyebutkan pengerahan personel keamanan dilakukan pada pertengahan babak kedua saat tidak ada potensi gangguan keamanan.
Selain itu, penggunaan gas air mata tidak didahului tahapan yang tertuang dalam Peraturan Kapolri Nomor 1 Tahun
Sementara itu perwakilan Lokataru menyatakan terkait penetapan tersangka yang diumumkan pihak kepolisian ada beberapa hal yang menurut mereka ganjil.
Beberapa hal tersebut di antaranya tidak pernah dilibatkannya korban.
Dalam proses rekonstruksi kasus tragedi Kanjuruhan.
Dan selain itu, polisi juga tidak pernah meminta otopsi untuk memastikan penyebab kematian korban. Supaya tidak ada disinformasi, supaya tidak ada.
Setidak-tidaknya ada sekitar 12 temuan awal yang kami temukan berkaitan dengan peristiwa kekerasan yang dialami oleh sejumlah supporter begitu.
Nah, dari berbagai 12 temuan awal itu, setidaknya ada beberapa hal yang mau saya jelaskan.
Pertama, kami menemukan bahwa pengerahan aparat keamanan atau mobilisasi berkaitan dengan aparat keamanan yang membawa gas air mata itu dilakukan pada tahap pertengahan babak kedua.
Padahal dalam konteks atau situasi saat itu tidak ada ancaman atau potensi gangguan keamanan.
Sampai hari ini kita tidak menemukan ada proses rekonstruksi kasus yang melibatkan korban.
Garis police line sudah dicabut, tapi sepengetahuan kami belum ada proses rekonstruksi kasus yang melibatkan korban dan apa yang terjadi.
Sehingga kita menempatkan kita dalam posisi masih bertanya-tanya, bahkan sebagian saksi juga bertanya-tanya apa yang terjadi pada keluarga mereka maupun dirinya mereka kemarin.
Itu satu yang penting.
Buat kami catat.